Dan mohon untuk tetap di podium Bapak Anies Rasyid Baswedan beserta Bapak Presiden PKS.
Mohon untuk tetap di atas podium dan juga Bapak Wakil Ketua Majelis Syuro serta Habib Abu Bakar.
Kita akan menyaksikan simbolis pembukaan tirai, yaitu kabuki, prosesi penurunan tirai.
Billboard pertama yang akan live di depan markas dakwah Partai Keadilan Sejahtera.
Hadirin yang berbahagia, inilah proses penurunan tirai yang akan melihat nanti.
Baiklah, kita countdown. Prosesi Kabuke, bakal Kabuki calon Presiden Republik Indonesia dari Partai Keadilan Sejahtera. 1, 2, 3. Takbir! Takbir! Takbir! Merdeka! Ya, demikianlah baliho Bapak Anies Rasyid Baswedan untuk Presiden RI.
Bangku yang tersedia, kembali ke tempat-tempat, dan kita akan menyaksikan sambutan bakal calon Presiden Republik Indonesia.
Dari Partai Keadilan Sejahtera. Inilah.
Bapak Insinyur Suharna Surapranata.
Kiai Haji Muslih Abdul Karim, dan yang saya hormati seluruh anggota Majelis Syuro PKS yang hadir bersama di sini.
Juga yang saya hormati seluruh keluarga besar Partai Keadilan Sejahtera yang mengikuti acara ini secara live melalui streaming yang mengikuti di seluruh Indonesia.
Serta hadirin sekalian dan teman-teman media.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada siang yang cerah dan teduh ini.
Kita bersama-sama diberikan nikmat sehat, kekuatan untuk bisa berkumpul bersama dalam sebuah majelis.
Yang insya Allah mulia ini.
Izinkan dalam kesempatan ini kami menyampaikan bahwa kebersamaan dengan PKS bukanlah sesuatu yang baru.
Selama 7 tahun ini, sejak tahun 2016, pada waktu itu kami duduk di ruang yang sama dengan ruang yang tadi.
Persis proses yang sama dengan yang tadi.
PKS untuk menjadi calon gubernur di Jakarta.
Karena itu kebersamaan ini sudah mengakar dan tumbuh kuat, tinggi menjulang ke atas.
Apalagi kebersamaan itu dipupuk melalui masa-masa perjuangan yang tidak bisa dibilang mudah.
Pada masa itu kalau kita ingat, mungkin Pak Presiden juga ingat, pada masa itu.
Hampir semua survei.
Meletakkan yang diamanati oleh PKS ini selalu nomor 3 di survei mana pun.
Pada waktu itu.
Tetapi itu tidak membuat ciut, bahkan PKS dan seluruh kadernya menjadi makin bersemangat dalam perjuangan pada masa itu.
Bara perjuangan membara.
Kerja besar itu.
Diantarkan pada kemenangan di Jakarta.
Survei-survei yang semula menempatkan nomor 3.
Tak lagi muncul di permukaan.
Bukan saja kemenangan bagi PKS.
Bukan saja kemenangan bagi calon gubernur dan wakil gubernur.
Tapi juga kemenangan untuk warga Jakarta.
Dan dalam perjalanan 5 tahun bertugas di Jakarta,
PKS mendampingi, mendukung, mengawal erat seluruh perjuangan yang ada di Jakarta.
Ikhtiar kita untuk membawa perubahan.
Ikhtiar kita untuk bisa menghadirkan kebahagiaan juga mengalami.

Di masa-masa itu.
Ada pandemi dan berbagai macam tantangan lainnya.
Jakarta kita sama-sama jaga.
Yang terjadi adalah.
Jakarta yang tenang.
Dan penuh saling toleransi di seluruh warganya.
Yang muncul adalah perasaan saling menghormati antar unsur di Jakarta.
5 tahun yang tenang, teduh, damai.
Bukan 5 tahun yang ada ketegangan.
Bukan 5 tahun yang ada suasana tidak nyaman.
Karena itu bersama dengan PKS yang sudah panjang ini.
Dengan rasa syukur dan rasa bahagia.
Kami sampaikan bahwa kita telah sampai di sebuah pelabuhan.
Tujuan menghadirkan keadilan, ketentraman, kesejahteraan.
Persatuan di Jakarta.
Dan kini kita memulai sebuah babak baru.
Izinkan dengan kerendahan hati.
Dan dengan mengharap ridho.
Dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala.
Kami merasa sangat terhormat.
Pencalonan sebagai calon Presiden Republik Indonesia.
Siap untuk bekerja erat.
Dengan partai-partai pengusung yang sudah.
Dan akan bergabung di dalam sebuah ikhtiar.
Untuk memajukan Indonesia.
Membawa perubahan bagi perbaikan.
Insya Allah menjadi perjalanan.
Yang mendapatkan ridho dari Allah.
Melewati perjalanan untuk memutuskan.
PKS melewati jalan perjuangan.
Yang juga tidak mudah.
Dan juga mungkin ada ancaman.
tetap berada di dalam perjuangan
yang terlalu banyak

yang terlalu banyak
Berpegang teguh pada prinsip.
Bahwa ini adalah perjuangan.
Untuk kemajuan bangsa.
Itu akan mendapatkan kemudahan dalam perjalanan nanti.
Karena itu izinkan.
Kami menyampaikan apresiasi yang amat tinggi.
Yang teguh menempuh jalan perjuangan ini.
Akan berjuang bersama.
Menuju jalan keadilan.
Allah akan selalu mengiringi perjuangan kita.

Izinkan kami sampaikan.
Kepada seluruh jajaran.
Dari mulai ketua.
Sekretaris dan anggota Majelis Syuro yang saya hormati.
Terima kasih kepada seluruh jajaran DPP.
Kepada para kader.
Pada relawan.
Mari kita memulai sebuah perjalanan baru.
Insya Allah akan bisa mengantarkan kita.
Kepada Indonesia yang lebih baik.
kepada indonesia yang lebih baik
Semoga perjuangan ini.
Akan mendapatkan kemudahan.
Tuntas sampai tujuan.
Izinkan saya membaca pantun di akhir.
Keadilan adalah mimpi.
Adalah muara perjuangan.
Kita bergandengan tangan.
Menang bersama rakyat.
Terima
Kurang lebih mohon dimaafkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kepada Bapak Anies Rashid Baswedan, mohon untuk tetap di
Atas panggung dan kami panggil dengan hormat.
Suro, Bapak Sohibul Iman.
Bapak Presiden PKS.
Bapak Sekjen DPP Partai Keadilan Sejahtera.
Untuk juga naik ke atas panggung kita akan.
Baik, itu tadi.
Kepada bakal calon presiden.
Disebutkan pencapresan ataupun.
Kali ini memang ditetapkan.
Dari hasil musyawarah Majelis Syuro ke-8.
Anies Rashid Baswedan sebagai bakal calon presiden.
Akan diusung PKS dengan kemudian.
Disebutkan tadi ada sejumlah.
Kategori ini misalkan seperti.
Menjadi simbol perubahan serta memiliki peluang.
Menang yang cukup besar.
Serta tadi Ahmad Saiku yaitu Presiden PKS mengatakan.
Terkait dengan keberhasilan membangun.
Jakarta selama 5 tahun.
Ini menjadi catatan penting bagi PKS untuk kemudian.
Menjadi salah satu pendukung.
Anies Baswedan pada Pilpres 2024 mendatang.
Dan menanggapi hal ini,
Tadi Anies Baswedan.
Langsung merespon dengan menyambut dukungan.
Dengan menyebut menerima.
Dan sedikit bernostalgia begitu terkait dengan.
Kebersamaan bersama dengan PKS.
Apalagi saat memenangi.
Pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Serta kebersamaan Anies maupun PKS pada saat.
Menjalankan amanahnya sebagai gubernur.
Pada masa 5 tahun.
Menyatakan.
Dan juga akan melanjutkan.
Hingga nanti proses atau kemudian.
Tahapan dari Pilpres ini akan.